Tadi map kamu jatuh. Terus Papa ambilin. Jatuh. Boleh Papa tahu apa isinya dari tadi kok?
Kamu pegang-pegang terus? Pokoknya Tante tidak mengizinkan kamu bertemu dengan Pak Haris, Mila. Tapi Tante... Kenapa? Kamu mau melawan Tante supaya kamu
Bisa tetap pergi ketemu dengan Pak Haris? Maaf Tante, bukannya Kamila mau melawan Tante, tapi Papa sendiri yang meminta untuk bertemu dengan Kamila. Papa, Papa. Mila, dia itu Pak Haris, bukan Papa kamu, Mila. Maaf Tante, tapi Kamila tidak bisa berhenti memanggil Pak Haris dengan sebutan Papa. Karena di hati Kamila, Pak Haris itu tetap Papa Kamila. Maaf Tante, jadi Kamila nggak bisa berhenti memanggil Pak Haris dengan sebutan Papa. Mila mohon Tante, tolong Tante.
Jangan halangi Mila untuk bertemu dengan Papa. Ma, biarinlah Kamila ketemu sama Pak Haris. Diem kamu, Ana. Gak usah kamu ikut campur. Jadi kamu mau tetap ketemu dengan Pak Haris, Mila?
Kamu boleh ketemu dengan Pak Haris.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu harus bawa map yang dari Dokter Effendi.
Dan kasih tahu Pak Haris tentang surat nikah mama kamu dengan Dr. Effendi.
Dan satu lagi, Mila.
Jangan lupa kamu bawa akte kelahiran kamu juga.
Supaya semuanya jadi jelas.
Kamila kan udah bilang sama tante.
Kamila nggak bisa melakukan itu sebelum Kamila ketemu dengan dokter Effendi.
Ngapain sih tunggu dokter Effendi pulang?
Pak Haris harus tahu yang sebenarnya, Mila.
Kamila nggak bisa melakukan itu, Tante.
Ya udah, kalau kamu nggak bisa, kamu nggak usah ketemu Pak Haris.
Atau tante yang pergi ke sana?
Tante yang akan bilang ke Pak Haris.
Orang yang baik, harusnya kamu tidak menunda-nundanya.
Haris. Mengerti, Mila?
Kamila. Apa, nggak usah ditarikin.
Biar Kamila yang narik sendiri.
Papa duduk aja.
Papa udah lama ya nunggunya.
Baru juga sampai, Papa.
Ini sengaja Papa pesenin buat kamu.
Karena Papa tahu ini adalah makanan kesukaannya Farah, mama kamu.
Pasti kamu juga suka kan?
Tapi kalau kamu suka makanan yang lain, kamu pesan aja.
Nggak usah kok, Pa.
Sekarang gimana kondisi papa?
Papa baik-baik aja kan?
Papa baik-baik aja, Kamila.
Sebenarnya ada yang ingin Mila sampaikan sama Papa.
Yang Mila sampaikan ini akan mengecewakan Papa.
Soal hasil tes lab ginjal Kamila itu loh, Pak.
Tolong jangan bicarakan soal hasil lab atau donor ginjal di sini.
Karena Papa panggil kamu ke sini bukan untuk membicarakan soal ini.
Sama sekali bukan.
Papa hanya ingin ketemu sama kamu.
Jadi jangan bicarakan soal itu lagi ya.
Kamu tenang aja.
Kalau kamu masih ragu untuk mendonorkan ginjal kamu.
Papa nggak mau kamu tertekan gara-gara penyakit papa ini.
Papa sehat kan?
Papa masih bisa bertahan hidup dengan cuci darah.
Karena yang terpenting buat Papa adalah
Kamu dekat sama papa.
Papa bisa ketemu kamu.
Nggak perlu sering-sering.
Seminggu sekali cukup buat Papa.
Kamu itu semangatin hidup Papa.
Papa bahagia sekali karena kamu bisa memaafkan Papa.
Melihat kamu bisa memaafkan Papa, rasanya seperti Papa itu.
Dimaafkan oleh mama kamu, Farah.
kok kamu jadi nangis
kamu jadi nangis
Kamu jadi nangis?
kamu jadi nangis
kamu jadi nangis
Pak.
Kamu jangan nangis dong.
kamu jadi nangis
Ini ada satu lagi.
Di situ tertulis jelas Kamila Regina Putri lahir dari pasangan Farawati.
Dan Haji Nur Effendi Nata.
Kamila tetap nekat mau mengatakan pada papi soal dokter Effendi.
Mila ke toilet dulu ya, Pak. Iya.
Kamu harus bawa map yang dari Dokter Effendi.
Dan kasih tahu ke Haris tentang surat nikah mama kamu dengan Dr. Effendi.
Dan satu lagi, Mila.
Jangan lupa kamu bawa akte kelahiran kamu juga.
Supaya semuanya jadi jelas.
Mila nggak sanggup melakukan permintaan Tante.
Mila nggak mungkin menghancurkan harapannya.
Mapnya diambil sama Papi.
Jangan dibuka, Papi. Jangan dibuka.
jangan jatuh jatuh di sana
Boleh Papa tahu apa isinya dari tadi kok kamu pegang-pegang terus?